Baik teman-teman ya, pada kesempatan sore hari ini dari Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Ingin menyampaikan perkembangan daripada atau penemuan daripada suatu kasus ya.
Yang berkaitan dengan kegiatan di acara unjuk rasa ya.
Unjuk rasa tanggal 21 Mei malam.
Jadi pada saat itu petugas dari kepolisian menemukan adanya mobil ya.
Mobil yang ambulan yang berisikan 5 orang ya.
Yaitu 5 orang yang telah dicek ya.
Ternyata di dalamnya ada beberapa batu yang dibawa. Ya.
Ada beberapa batu, gitu ya. Gitu. Ya udah. Gitu.
Beberapa batu ya.
Jadi kemudian kita amankan mobil itu dengan sopirnya, dengan penumpangnya.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan. Ya, pemeriksaan.
Dari hasil pemeriksaan bahwa yang pertama ya.
Yang pertama bahwa.
Tersangka ini dia bertiga ya, bertiga dari Tasikmalaya.
Dari Tasikmalaya tanggal 21 Mei pukul 20 ya.
Itu berangkat ke Jakarta.
Berpenumpang 3 orang, ya.
Yaitu inisial Y, Yengki, kemudian inisial Yengki itu sopir.
Inisial I ya. Ini adalah.
Sekretaris ya DPC di Tasikmalaya.
Dan temannya satu adalah O, ini adalah wakil sekretaris.
Jadi bertiga dia menggunakan mobil ambulan ini.
Berangkat ke Jakarta karena ada instruksi.
Sesuai dengan keterangan tersangka diperintahkan.
Untuk berangkat ke Jakarta ya.
Mengirimkan ambulan ke Jakarta.
Untuk membantu korban.
Kalau ada korban di kegiatan 22 Mei.
Itu ya, sekitar 22 Mei.
Jadi intinya bahwa ada perintah ya.
Dari ketua DPC, kemudian bertiga itu berangkat ke Jakarta. Ya, itu.
Wilayah mengirimkan ambulan ke Jakarta untuk membantu korban.
Bantu korban di kegiatan 22 Mei.
Kalau ada korban ya itu.
Jadi sebelumnya dia sudah mengantisipasi ya.
Kalau ada korban tanggal 22 Mei ini.
Kemudian dalam perjalanan sampai ke daerah Cokroaminoto.
Di sana dia berhenti, kemudian.
kemudian ada dua orang
Orang yang ikut menumpang ya.
Untuk ikut menumpang. Ya.
Dan dua orang itu adalah dari Riau, ya, dari Riau.
Setelah kita cek ternyata dia adalah simpatisan.
Dan dia bukan pengurus, tapi dia simpatisan.
Akhirnya dia berlima, dia berangkat ya, ke arah Bawaslu.
Kemudian sekitar jam 04 ya, tadi 04 itu.
Terjadi lemparan-lemparan ya.
Antara petugas dengan pengunjuk rasa di pagi hari itu.
Ada lemparan-lemparan, kemudian ada saksi yang melihat bahwa.
Batu diambil dari mobil tersebut.
Ya, di situ. Nah, kemudian.
Menyisir menemukan mobil itu.
Dan dibawa ke Polda ya di situ.
Jadi ambulan tersebut ya.
Dari tiga orang yang ke Jakarta ini adalah.
Tidak mempunyai kualifikasi sebagai petugas medis.
Kan di situ. Ambulan ini ya.
Tidak mempunyai kualifikasi sebagai petugas medis.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua,
Di mobil tersebut tidak ada perlengkapan medis ya, di sana.
Atau obat-obatan minimal P3K itu tidak ada. Ya. Itu.
Dan yang ketiga,
Yang ada adalah beberapa batu ya.
Batu yang sudah kita tunjukkan seperti ini.
Ini contohnya seperti ini ya, itu. Isinya itu.
Dari hasil
Pemeriksaan juga bahwa dari yang bersangkutan tersangka ini katanya tidak tahu ada batu di dalam mobil. Ya.
Penumpangnya padahal 3 dan 2 di 5, itu 5 orang di sana ya di situ.
Kemudian untuk tersangka ini kita kenakan pasal 55, 56, kemudian 170, 212, dan 214 KUHP dengan ancaman 5 tahun ke atas.
Dan mobil ini berplat hitam B9686 PCF, masih plat B di atas nama tertera PT.
Arsari Pratama yang beralamat di Jakarta Pusat.
Jadi itu kronologisnya teman-teman berkaitan dengan kita kegiatan kita mengamankan satu buah mobil ya.
Yang di dalamnya.
ada yang tanyakan

Yuk. Pak, mereka berangkat ke Jakarta itu apakah

Bensin untuk uang transport gitu, Pak. Apakah ada yang memberikan?
Baik. Uang semacam itu dan kemudian batu itu inisiatif siapa, Pak? Kenapa bisa ada di dalam mobil itu? Apakah diambil oleh tersangka atau disiapkan untuk?
Jadi di dalam perjalanannya dia dibekali uang 1.200.000 untuk operasional ya, ada uangnya.
Dan sampai sekarang dari pelaku ini.
Belum memberikan keterangan batu itu yang masang siapa.
Yang membawa siapa, inisiatif siapa, perintah siapa.
Masih kita dalami ya di situ.
Kargo yang penumpang dua orang dari Riau itu inisialnya siapa ya, Pak? Siapa inisialnya?
Ya itu, HS sama SGC.
Nanti tentunya kan ada PT-nya, nanti kan kita panggil sebagai saksi ya.
Ya kan baru kemarin ya.
Nanti kalau sudah kita panggil ya.
Nanti baru kita bisa mengetahui keterangannya dari PT seperti apa ya.
Nah, nanti penyidik akan mengagendakan ya.
Jadi memanggil itu.
kita harus melihat
kita harus melihat
Jadi bukan hari ini dipanggil nanti sore langsung datang ya.
Ada tenggang waktu minimal 3 hari.
Kadang-kadang juga ada kesibukan yang bersangkutan.
Minta diulang, diundur dan sebagainya ya di situ.
Ya kepalanya, ketuanya.
Ketua DPC.
Oh, itu ada dua bukan satu ya. Karena ada sekretaris dan wakil sekretaris ya.
Yang operasional saja.
Ya. Oke, itu aja ya. Pak, mohon maaf kalau perintahnya itu dari DPC atau sebenarnya ada pendalaman ini dari pusat juga?
Nanti kita, tadi saya sampaikan apa, perintah dari Ketua DPC, ada perintah dari Jakarta ya di situ.
Untuk mengirimkan ambulan ke Jakarta untuk mendukung kalau ada korban di acara 22 Mei.
Ya, itu ada.
Nanti akan kita.
Ya, itu ada. Pak, di dalam mobil selain batu ada amplop juga nggak, Pak?
Nggak ada, nggak ada ya.
Oke, Ratu aja.
Terus kemudian tadi yang tanyakan sama siapa tadi?
Berkaitan dengan narkoba ya, narkoba.
Kemarin kita sudah menyampaikan bahwa ada 257 ya yang sudah kita amankan ke Polda Metro Jaya.
Yang semuanya sudah kita tetapkan tersangka.
Ya. Setelah kita lakukan pemeriksaan semua, ya, dan kemudian kita lakukan tes urin, ada 4 orang, ya, 4 orang yang dinyatakan positif, ya, menggunakan narkotika.
Jadi contoh yang pertama adalah.
Ya, dia positif amfetamin dan metamfetamin.
Dan yang kedua,
Adalah tersangka.
Kemudian ada tersangka.
Amfetamin dan metamfetamin.
Kemudian tersangka NH.
Ini positif.
Benzodiazepin.
Amankan, ditangkap ya.
Di Bawaslu itu, di Bawaslu.
Jadi ada yang positif narkotika.
Di Undang-Undang Narkotika.
Udah ya, yang ini.
Ya, kalau positif.
Nanti ada aturan yang tersendiri ya.
Ya, BNN itu.
Saya belum mendapat informasi yang positif itu ya.
Ya, betul, di Bawaslu.
Jadi yang pertama kan kemarin.
Ada 257.
Saat ini sudah atau sedang.
Dalam proses ya.
Karena ada beberapa yang ditangani di.
TKP ada di Bawaslu.
TKP di Gambir.
TKP di Petamburan ya.
Ini kita sama-sama penyidik.
Mengeroyok ya, mengeroyok untuk.
Ya tentunya kalau nanti semua sudah kita.
Selesaikan, kita akan tahu peran mereka.
Nanti si A apa, si B apa, si C apa, dan.
Ya, narkotika tidak ada barang buktinya.
Nanti ada aturannya tersendiri.
Ya, itu assessment ya.
Tadi yang mana?
Bukan yang mobil ini.
Oh, ini mobilnya jelas Tasikmalaya berarti luar Jakarta.
Ya, ada Jakarta juga ada.
Ada juga yang di luar Jakarta.
Oke, itu aja ya teman-teman ya.
sedang dicek sama kb dokes ya
nah kb dokes seperti apa itu ya

Gitu ya. Itu. Di korban di RS Tarakan itu banyak yang di bawah umur. Itu sebenarnya temuan polisi bagaimana bisa itu terbukti?
Baru kita lakukan penyelidikan.
Saya ngecek dulu ke Intel, belum ada informasi.
Nanti kalau ada baru saya sampaikan ya.
Di Jakarta itu ada tiap hari unjuk rasa, Mas.
Di Jakarta gitu ya.
Nanti kita tunggu aja ya.
Terima kasih teman-teman ya.